Masih di Kuba ada banyak cara merehabilitasi para tahanan.
Ini di Meksiko nampaknya.
Sekelompok tahanan di Meksiko, beda-beda tipis.
Beda-beda tipis. Ini bahasanya sama.
Mereka membuat sebuah band untuk membantu mereka.
Band yang berisi 6 anggota itu diberi nama Zone Serp.
Yang telah tampil di depan sesama tahanan selama 5 tahun di penjara Reclusorio Norte.
Pertunjukan band ini dianggap dapat merehabilitasi sesama tahanan agar mereka bisa berintegrasi dengan warga sekitar.
Hingga saat ini penjara di Meksiko dianggap terlalu penuh karena menampung 12.000 tahanan.
Sementara kapasitas yang dimiliki itu hanya 5.000 tahanan.
Jadi kurang dari setengahnya kapasitasnya.